Sono. Dia tuh lagi berkutat sama ular. Kayak pemain sirkus aja. Oh, itu ngipri. Ngiprit. Ngiprit, ngipri. Ngipri itu waktu si pemuja ular bercumbu madu. Wah, bagus juga rumahnya, megah lagi.
Pasti banyak hartanya nih.
Bagus juga bos punya sasaran.
Masalah keamanan rumah bos nih.
Adalah tanggung jawab kita.
Betul. Makanya kita jaga malam ini.
Kita buktiin sama bos.
Bahwa kita nggak main-main.
Waduh.

Bos, lagi kejar warga, bos.
Bos, matiin lilinya, bos. Aduh, bos, saya dikejar warga nih, bos. Buruan, bos, matiin lilinya.
Kalau saya lari ke arah bukit.
Bos juga ketangkep.
Saya harus mengalihkan perhatian mereka.
Saya lari ke sebelah sini aja.
Tangkap.
Babi ngepet.
cipol pak bupi
Ke mana larinya tuh babi?
Itu ada orang.
Yuk kita tanya yuk.
Lihat babi ngepet lewat nggak di sini?
Memangnya ada babi?
Orang ditanyain malah kabur.
Kita kejar sana yuk.
Waduh, warga pada kesono.
Kesian si Cebol.
Pasti dalam keadaan bahaya.
Selamat.
Babi. Wah, mana larinya?
lu tangan dia
Iya tuh, bos kayaknya tuh.
Hati gua bukan main dah ini.
Aduh, sama bos.
Ternyata rumah yang ono tuh.
Banyak centengnya, Bos.
Aduh, hampir aja saya ketangkep, Bos.
Lah emang iya rumahnya banyak gentengnya.
Kalau kagak kan bocor semua.
Aduh, bukan genteng.
Gimana sih centengnya? Iya.
Bukan budek, tapi tua.
Nanti kita cari rumah yang lebih.
Oke, ayo go, go. Bukain, Bos.
Buruan bukain.
Kita semua gagal, Bos, nangkep itu babi.
Sebegini banyak orangnya.
Lincahan dia kayaknya.
Bos. Aduh, ya. Susah-susah. Udah, hari ini kalian saya pecat. Honor saya mana, Bos? Honor, honor. Kerja nggak becus mau honor. Udah, pergi, pergi.
Nggak ada bonus-bonus, lu tembak nih ya. Hah? Iya, Bos. Jangan, Bos. Jangan nggak becus. Mau honor. Ngapain sih orang begitu dipikirin? Kerja aja nggak becus. Udah deh Mas, ntar aku kenalin centeng yang bagus.
Pokoknya dia top banget, Mas. Dia tuh pandai banget nangkep babinya. Ya udah, tadi kenalin ya.
Ya, yaudah sekarang minum. Ngapain ngurusin orang begitu? Kerja aja nggak becus.
Pusing-pusing dah. Ini, Neng. Iya, ini rumah saya. Oh iya dong. Ntar bapaknya marah nggak dianterin gini?
Ya enggak lah, saya kan udah menikah, Bang. Udah menikah, Jai. Tenang, pokoknya aman. Aya Mang Kus malah.
Mari Bang, silakan masuk. Iya, Neng. Gua kira kan.
Mari Bang, silakan masuk. Assalamualaikum.
Iya, iya. Ya.
Kita dapat kerjaan baru, Jai.
Rumahnya juga gede, pasti gajinya juga gede.
Keren dan ganteng.
Iya pasti. Ini lampu di rumah kita nggak ada nih, Nggak ada.
Enak aja. Saya ini bosnya di sini.
Saya mau ngelamar kerjaan gitu.
Adek, nggak lihat mukanya nih bapak, hah?
Saya teh mau nanya, Bapak Ade mana? Saya udah ngomong dari tadi nggak dengar.
Saya yang punya rumah di sini.
Bandel ya, bandel nih anak.
Bang, kenalin ini suami saya.
Mas, ke mana aja sih dari tadi dicariin?
Enggak, ada yang diperbaikin di sana.
Jadi gak enak ini duduk.
Sendiri aja biar sama.
Masalah gaji bagi saya nomor.
Dua. Yang pertama duit. Sama aja.
Ini kita kayak jadi bercanda.
Udah kayak tempe, beda sedap ya.
Dandan cakep-cakep gini dibilang artis ondel-ondel.
Emang kenyataannya begini.
Eh, Tin, lu kenapa sih?
Ganggu gue istirahat aja.
Babi aja di peternakannya ada istirahatnya, apalagi gue.
Gua kan bukan babi manusia, tapi manusia babi butuh istirahat.
Udah sono kalau mau dandan.
Udah, jangan kebanyakan molor.
Nanti muka abang bengkak baru tahu.
Ini tambah lagi nih, kurang.
Justru sekarang giliran lu tuh nyariin sasaran.
Kan perjanjiannya gitu.
Gue punya kisah nih.
Kayaknya tuh orang tuh bener-bener aneh deh.
Kayaknya dia itu pemuja Dewi Ular.
Waktu gue lihat nih di sono.
Dia tuh lagi berkutat sama ular.
Kayak pemain sirkus aja.
Waktu si pemuja ular.
Bercumbu sama Dewi Ular.
Tuh sisik ular pada brodol.
Berubah jadi emas.
Kita cecer.